Soal pencapaian timnas kita akan kami bahas dan sudah bergabung saat ini Menteri Pemuda dan Olahraga Dito Ariotedjo.
Dan juga ikut bergabung dalam diskusi kami kali ini pengamat sepak bola Wesley Hutagalung.
Selamat sore Mas Menteri, selamat sore Bung Wesley.
Selamat sore Mas Tifal.
Oke, terima kasih sudah bergabung bersama kami. Saya coba sapa kembali Menteri Pemuda dan Olahraga Dito Ariotedjo.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami. Ini tampaknya sekalipun kalah ya apresiasi luar biasa bahkan dari PSSI.
Begitu bahwa ini melebihi target yang kita tetapkan. Dari pemerintah sendiri bentuk supportnya bagaimana dengan capaian timnas U23 kita kemarin?
Ya, pastinya kami dari Kemenpora melalui PSSI kita bekerja sama di mana PSSI menyiapkan program jangka pendek, jangka panjang.
Dan kemarin dari sejak U17, U20, dan kemarin sampai qualifying Olimpiade di Paris, itu kita support dengan pendanaan dan dengan program pendampingan.
Dan kami apresiasi dan tetap bangga karena aslinya target dari PSSI untuk di Piala Asia sebenarnya lolos 8 besar.
Dan ini kita bisa melihat bahwa alhamdulillah dengan kerja.
Keras dan kekompakan ini bisa melampaui target sampai semifinal dan kualifikasi Olimpiade.
Melebihi ekspektasi sehingga saya perlu pertegas lagi, bentuk apresiasi apa yang bakal diberikan pemerintah atas capaian timnas kali ini?
Ya, pastinya dengan ini kita sudah mencapai kualifikasi Olimpiade, pastinya kita akan memberikan support yang lebih intensif lagi terkait persiapan di kualifikasi Piala Dunia.
Program pelatihan dan juga TC, pemusatan training center.
Dan kita juga berharap nanti ini mulai lanjut lagi di laga kualifikasi Piala Dunia.
Kita berharap kita bisa lolos sampai ke putaran tiga, setelah itu syukur-syukur bisa lolos sampai Piala Dunia.
Saya yakin Anda bersama dengan tim kementerian juga melihat waktu demi waktu perjalanan dari tim kita bertanding begitu.
Permainan dan hal-hal lainnya, sejauh apa Anda mencermatinya?
Ya, yang saya lihat secara langsung karena saya sempat berada di Qatar dan bersama tim dan juga para official.
Di mana yang kami bisa katakan tim ini sekarang dalam situasi dan suasana yang sangat prima.
Dari segi kekompakan dan juga tata latihan dan bagaimana Coach Sintayong memastikan kedisiplinan para atlet.
Ini yang perlu kita lanjutkan adalah konsistensi timnas kita ke depan.
Tapi bagaimana kita pastikan ke depan konsistensinya itu bisa terjamin.
Karena dari pengalaman kemarin Piala Asia dan lanjut di playoff.
Timnas U23 kita sudah mendapatkan pengalaman sangat berharga.
Bisa menang lawan tim kuat Asia yaitu Korsel.
Dan juga tim Timur Tengah Uzbekistan.
Dan tim dari kontingen Afrika sudah bertemu Gina di mana sangat tipis.
Jadi ini akan menambah kepercayaan diri dan juga keyakinan para tim ke depan.
Kalau ketemu tim-tim dari kontingen tiga benua itu tetap percaya diri dan tetap maksimal.
Oke, tapi kalau kita merujuk dari pertandingan kemarin, Bung Wesley,
Sekali lagi ada drama kartu merah bahkan dikenakan kepada Coach Shin Tae-yong.
Anda menganalisisnya bagaimana pertandingan kemarin, Bung Wesley?
Ya, Mas Tifal, kalau saya jadi pelatih mungkin tidak hanya terima kartu merah ya dengan kekecewaan kemarin.
Wajar karena jangan lupa narasi yang muncul sebelumnya adalah.
Sintayong menjawab tim dia bisa membawa Indonesia ke Olimpiade.
Lalu narasi lainnya adalah percayakan pada saya akan bawa tim ini ke Olimpiade.
Itu kan narasi yang muncul di publik dan itu menurut saya bukan strategi komunikasi yang pas ketika tim sedang bertanding dan belum melewati fase itu.
Nah, ketika Anda sudah mengatakan saya akan bantu bawa ke sana dan kemudian ini diajang kegagalan.
Wajar kan ekspektasi dia kecewa.
Pelanggaran terjadi bukan di dalam kotak penalti loh.
Mas Iqbal, yang penalti lawan Gini 1-0 itu kan terjadi di luar sebenarnya.
Berkali-kali pelanggaran juga berkali keputusan wasit tidak memberikan keadilan bagi Indonesia.
Wajar dia kecewa dan saya yakin wasit keempat yang ada di pinggir lapangan.
Itu yang melaporkan kepada wasit satu, wasit di tengah bahwa ada ucapan ucapan yang mungkin dianggap lebih kasar.
Lebih menyerang gitu kewibawaan wasit dan sehingga harus diberikan kartu merah.
Saya sejujurnya bisa memaklumi apa yang dilakukan oleh Sintayong.
Dan perlu juga bahwa Indonesia itu bukan negara ya yang bisa digampang dibodoh-bodohi dalam tanda kutip itu, Mas Iqbal.
Tapi secara performa, kemudian strategi bermain, Anda melihat bahwa penampilannya
Makin berkembang atau ada catatan khusus soal ini?
Nah, izinkan saya membandingkan ini kita ini istilahnya mobil balap, Mas Rival.
Ada 20 lab yang harus kita jalani, tapi lab ke-15 kita sudah selesai.
Tidak mudah untuk main di turnamen yang hanya butuh waktu istirahat cuma 2 hari, 3 hari tanding, 3 hari tanding.
Dengan level yang bukan lagi kita bicara level Asia Tenggara.
Lawan-lawannya sudah membuat kita tuh pusing gitu.
Kalau jadi pelatih bagaimana menghadapi Qatar, menghadapi Australia itu beda lagi.
Menghadapi Jordania beda lagi tactical gamenya.
Menghadapi Korea Selatan beda lagi game plan yang dibutuhkan untuk analisa, untuk persiapan.
Nah, kemampuan kita untuk ikut turnamen itu saya pikir hanya sampai ada 4 atau 5 pertandingan sudah.
Kita sudah habis dan itu kelihatan.
Permainan kita yang efektif, efisien hingga melawan Korea Selatan itu sudah tidak terlihat lagi karena fisik tidak lagi mendukung.
Mental itu menurut saya sudah mengalami kejenuhan.
Dan tekanan, saya katakan tekanan internal, eksternal bahwa.
Euforia ketika sampai perempat final, euforia sampai semifinal, kemudian.
Berbalik menjadi hujatan cacian makian ketika gagal dan menghantam dari semua lini.
Itu menurut saya akan sangat mengganggu mental dan konsentrasi para pemain.
Oke, tapi kalau melihat perkembangan dari waktu ke waktu ditambah lagi ini dinilai bahwa
Prestasinya sudah melebihi target yang ditetapkan.
Anda punya optimisme sendiri nggak untuk langkah timnas kita ini melangkah ke Olimpiade 4 tahun lagi di tahun 2028?
Ada asakah kita di sana?
Ya, kalau untuk melangkah lagi kita harus mencari lagi strateginya.
Apakah tadi Pak Menteri sudah mengatakan ini strategi jangka pendek, jangka panjang, jangka menengah.
Yang itu saya selalu saya sampaikan saat ini pemanggilan pemain diaspora, pemanggilan pemain naturalisasi.
Itu strategi jangka pendek. Kita bicara jangka panjang, apakah kemudian Ernando Ari masih akan bermain lagi?
Usia sudah 22. Berarti kan ada orang baru lagi. Kemudian apakah Nathan Cheon sudah 22 tahun akan bermain lagi?
Apakah kemudian pengganti pemain-pemain muda ini, Justin Hubner 20, mungkin masih bisa 23 tahun lagi.
Apakah kemudian kita akan memanggil diaspora lagi? Apakah memanfaatkan pemain lokal yang kompetisinya belum kita jaga?
Ini yang saya tunggu, strategi jangka pendek itu ibarat rantai, satu mata rantai ditarik, mata rantai lainnya akan ketarik.
Nah, kita sudah memakai strategi jangka pendek pemanggilan diaspora ini, strategi jangka pendek ketarik.
Pembinaan, pembinaan pendidikan wasit, apa segala macam, pelatih itu harus terangkat juga.
Oke, saya coba tanya ke Mas Dito kalau begitu. Tindak lanjut dari pemerintah gimana untuk target Olimpiade 4 tahun lagi nih, Mas Dito?
Ya, pastinya tadi saya menyambung dengan yang dikatakan Bung.
Pemanfaatan maksimal dari potensi diaspora dan yang biasa dikatakan naturalisasi itu merupakan jangka pendek.
Dan saat ini kita juga gencar bagaimana melakukan talent scouting se-Indonesia di seluruh kabupaten kota dengan judul yang namanya Tarkam.
Tapi ini adalah tarkam modern dan itu adalah talent scouting kita mencari potensi dari grassroots.
Dan kita bisa lihat seperti program Barati Cup.
Itu juga salah satu cara kita talent pool untuk yang bibit usia muda.
Dari itu ini berbagai strategi, baik itu tadi yang pendek dan menengah panjang, itu juga kami lakukan.
Dan tadi salah satunya training center juga kami sudah membangun saat ini, insya Allah Oktober jadi di Cibubur.
Dan juga nextnya di IKN juga sudah dalam on progress.
Sekarang tugas berikutnya setelah kita Piala Asia sesuai dengan topik diskusi kita kali ini.
Menghadapi kualifikasi Piala Dunia 2022.
Kita akan berhadapan antara dengan Irak kemudian dengan Filipina.
Seoptimis apa kemudian Anda, Mas Menteri, untuk timnas kita ini bisa mendapatkan kemenangan itu?
Ya, saya sedikit bisa mengatakan setelah U23 kemarin di Qatar dan Paris lebih optimis karena yang tadi saya sampaikan.
Pemain-pemain U23 ini mayoritas juga bermain akan di tim kualifikasi nanti.
Dan yang tadi saya katakan, mereka sudah menghadapi bagaimana bisa menang melawan Korea Selatan.
Jordania, dan juga walaupun kalah tapi sudah memahami melawan Uzbekistan dan kemarin Guinea.
Jadi saya rasa ini dari kemampuan dan kepercayaan diri dan taste dari taktikal akan lebih matang.
Bagaimana kemudian support pemerintah untuk atlet-atlet kita untuk menambahkan kekuatan dari para pemain kita, pemain sepak bola kita, itu usahanya bagaimana kemudian?
Dukungan baik itu dari program, infrastruktur, dan juga sampai kesejahteraan juga kami juga pikirkan dan pasti kita maksimalkan dan tingkatkan.
Tapi di sisi lain juga, Bung Wesley, kalau kita lihat dalam catatan pertandingan matchday sebelumnya, Indonesia lawan Irak, Irak yang unggul 5-1.
Kemudian Filipina lawan Indonesia 1-1. Dengan untuk pertandingan berikutnya di tanggal 6 dan 11, Anda kalkulasinya gimana kemudian? Potensi menang kita gimana kemudian?
Hitung hitungan saya, Mas Tifal, lawan Irak kalau kita bisa dapat 1 poin masih aman lah. Karena poin kita kan 7.
Saingan terdekat kita Vietnam 3. Kalau kita menang sekali selesai, kita lolos ke putaran ketiga. Dan penampilan ketika menghadapi Irak 1-0, eh 1-5.
Hanya kita loh yang bisa bobol gawang Irak di kualifikasi ini. Itu menurut saya belum menunjukkan tim yang terbaik dari Sintayong. Tim terbaik itu kelihatan pada laga-laga terakhir.
Dan saat ini benar apa kata Pak Menteri, mungkin 70% pemain muda kita yang U23 ini akan tetap dipanggil, ditambah lagi nanti orang Mangun, ditambah Jahit Ses, ditambah lagi dengan apa pemain dalam kita.
Yakob Sayuri mungkin atau Egy dan Ricky Kambuaya. Rasa-rasanya fondasi sudah terbentuk, gaya bermainnya sudah terbentuk, tinggal kemampuan pemain kita mengikuti game plan yang berubah-ubah di pertandingan ini menghadapi.
Supaya kita belajar meskipun kita kalah. Tapi Irak, saya pikir kita masih bisa memetik pengalaman menghadapi Yordania, menghadapi Qatar, seperti apa kekuatan tim-tim dari kawasan Timur Tengah.
Dan itu modal bagi saya dan bukan tidak mungkin kita main di Jakarta tanggal 6, kemudian kita main lagi di Jakarta tanggal 11. Saya pikir minimal 3 poin pasti dapat dari dua pertandingan ini dan kita lolos ke babak berikutnya.
Karena ada analisis cukup satu kali menang lagi bahwa kita bisa lolos untuk putaran ketiga begitu.
Anda ada optimisme ke sana ya?
Saya sangat optimis selama izin Pak Menteri, saya katakan selama kita jangan euforia berlebihan.
Euforia itu tidak masuk ke kamar ganti, tidak masuk ke kamar tidur pemain, itu mengganggu.
Ketika kekecewaan itu euforia berbalik jadi makian cacian.
Dan sekarang kemarin saya sampaikan di Kompas TV bahwa hati-hati karena sudah ada kambing hitam yang disiapkan ketika kalau Indonesia gagal lawan Guinea, yaitu Elkan Baggott.
Yang dimunculkan bahwa Eka Bagat tidak merespon pemanggilan PSSI, klubnya tidak menyiapkan.
Nggak begitu, jangan sampai terjadi ada kambing hitam atas kegagalan soal Eka Bangun.
Biarkan federasi bermain tanpa perlu diberitakan, tanpa perlu disampaikan.
Saya sampai saat ini mengatakan tidak semua pertanyaan wartawan, tidak semua pertanyaan content creator wajib dijawab dan kita lupa menjaga keutuhan tim.
Ini ngomong-ngomong Elkan Baggott juga nih, Mas Menteri, karena kan kemarin tidak bisa dihadirkan begitu, tidak bisa ikut bergabung dalam timnas kita untuk memperkuat pertandingan ke Guinea.
Usaha apa kemudian dari Kemenpora nih tindak lanjutnya untuk pertandingan-pertandingan berikutnya begitu?
Ya, ya, pastinya memang kadangkala ketika kita menghadapi situasi seperti kemarin di Piala Asia dan di playoff.
Contohnya Justin Hubner dan Elkan Bagot itu.
Mereka memiliki tanggung jawab juga dan ikatan profesional dengan klub asalnya.
Dan kita harus mengetahui di mana ya namanya dunia bola itu yang namanya pemerintah dengan federasi tidak bisa intervensi terlalu jauh.
Dan kemarin sangat memang kita harus diketahui bukan masuk di kalender FIFA.
Yang namanya federasi juga tidak bisa memaksa.
Nah, tetapi ke depan seperti yang kualifikasi Piala Dunia itu kan masuk kalender resmi FIFA.
Jadi harusnya tidak ada kendala lagi seperti hal tersebut.
Seperti kemarin yang Justin Hubner sempat kami coba diplomasi melalui Menteri Olahraga Jepang dan juga Menteri Luar Negeri Jepang.
Untuk berbicara dengan Presiden Cerezo.
Dan itu pun dilakukan, tapi dengan alasan ini bukan agenda FIFA dan juga kebutuhan mereka menghadapi Liga Jepang.
Ya, itu juga pemerintah Jepang meminta ke saya untuk pengertiannya karena memang di Jepang sangat dijaga intervensi pemerintah ke klub profesional.
Oke, terakhir Mas Menteri, singkat saja, dengan prestasi dari Timnas U2 kita ini yang cukup membanggakan begitu.
Apakah kemudian dari pemerintah akan melakukan semacam penyambutan atau seremonial yang menyambut timnas kita kembali ke Indonesia?
Itu biasanya akan diserahkan oleh federasi.
Tapi yang pasti saya setuju dengan Bung Wesley, kita harus apresiasi, tapi juga jangan euforia berlebihan.
Karena yang paling penting kita harus menjaga euforianya menjadi semangat yang konsisten sampai pertandingan dan liga kualifikasi Piala Dunia selanjutnya.
Kita akan serahkan juga ke federasi, pastinya kita akan support.
Oke, Menteri Pemuda dan Olahraga Dito Ariotedjo, terima kasih.
Bung Wesley Hutagalung juga terima kasih sudah hadir dalam diskusi kami hari ini.